Kasus aktif COVID-19 di Jakarta terus menurun.
Berdasarkan data Kementerian Kesehatan pada Kamis,
Kasus aktif COVID-19 di Jakarta turun menjadi 27.477 kasus.
Dibandingkan dengan hari Rabu yang berada pada angka 35.084 kasus.
Jumlah ini jauh lebih rendah dibandingkan dengan Jawa Barat, Jawa Tengah, dan Jawa.
Wakil Gubernur DKI Jakarta Ahmad Riza Patria mengklaim
Tingkat keterisian tempat tidur pasien COVID-19 di DKI Jakarta pun telah turun.
Sejak diberlakukan PPKM darurat, perlahan rumah sakit rujukan di DKI Jakarta
Sudah tidak ada antrean di instalasi gawat darurat.
Meski demikian, parameter ini belum dikategorikan aman.
Riza meminta warga tetap waspada dan disiplin menegakkan protokol kesehatan.
Terkait bor, alhamdulillah.
Pertanggal 29 Juli sudah mencapai 62%.
Dan ruang ICU sudah turun menjadi 80%.
Ini pertanda baik ya, bornya sudah di bawah 70%.
Dan kita terus meningkatkan 3T, testing, tracing, dan treatment.
Dan terus menyiapkan berbagai fasilitas dukungan.
Termasuk memastikan ketersediaan tenaga kerja, oksigen, bahkan sampai peti mati.
Kita pastikan semuanya siap.
Senada dengan Riza Patria,
Presiden Joko Widodo nyatakan penurunan keterisian tempat tidur perlu disyukuri.
Hal ini disampaikan ketika ia memastikan tingkat keterisian Rumah Sakit Darurat Wisma Atlet Kemayoran.
Turun signifikan ke angka 38% yang sebelumnya mencapai 90%.
Tak hanya di Jakarta, Presiden Joko Widodo mengklaim saat ini pemerintah telah berhasil.
Mengerem lonjakan kasus aktif COVID-19 di Indonesia.
Namun Presiden mengakui
Jika pemerintah tidak menduga cepatnya penyebaran virus corona varian Delta yang masuk ke tanah air.
Hingga memicu kenaikan angka kasus positif secara drastis.
Hal ini disampaikan Presiden Jokowi saat memberikan bantuan Presiden Banpres Produktif.
Kepada sejumlah pelaku UMKM di Istana Merdeka, Jakarta, Jumat pagi.
Dampak dari tingginya kasus aktif COVID-19 akibat varian Delta.
Membuat pemerintah kembali memberlakukan pembatasan kegiatan masyarakat.
Dengan aturan PPKM.
Darurat yang mempengaruhi perekonomian secara nasional. Virus Delta ini muncul juga langsung kasus positif menjadi naik secara drastis. Dan tidak ada jalan lain saat itu karena di Pulau Jawa dan di Pulau Bali kita.
Semua titik-titik semuanya merah, tidak ada yang kuning. Sehingga keputusan yang sangat berat kita lakukan yaitu dengan PPKM darurat, karena tidak ada cara yang lain selain itu, karena melompat kasusnya. Meski begitu, Jokowi menyebut penerapan PPKM darurat
Berdampak pada turunnya kasus aktif COVID-19 di tanah air.
Jokowi mengimbau seluruh masyarakat tetap menerapkan protokol kesehatan ketat secara disiplin.
Tim Liputan CNN Indonesia.